Dan untuk informasi terkini, kita telah terhubung melalui sambungan telepon dengan produser lapangan Jafar Gebuah di Palu, Sulawesi Tengah.
Selamat pagi Jafar, bagaimana kondisi terkini di Torue pasca diterjang banjir bandang?
Selamat pagi Rizky Arisnanda di Jakarta.
Sampai saat ini sejumlah warga yang berada di daerah terdampak dan sangat rawan akibat banjir bandang yang menghantam Torue.
Kabupaten Parigi Moutong, Sulawesi Tengah sudah dievakuasi ke 3 titik aman yang menjadi titik pengungsian sementara warga.
Sekitar 390 jiwa sekarang diinapkan di balai desa, di salah satu masjid dan di rumah kepala.
Desa setempat.
Sementara itu ada 4 orang warga yang masih dicari.
Satu di antaranya adalah bayi berusia balita, bayi berusia 2 tahun, kemudian satu orang lansia dan dua orang dewasa lainnya.
Ya, Jafar, kemudian juga tadi update terakhir dini hari banjir belum juga surut.
Bagaimana dengan pagi ini dan seperti apa juga cuaca di sana saat ini?
Pada pukul dini hari tadi air perlahan-lahan surut, kemudian situasi saat ini memang di beberapa daerah tetap terjadi hujan deras, namun di titik lokasi bencana hanya mendung, belum ada hujan deras seperti semalam yang mengakibatkan banjir.

Banjir saat ini, apakah sudah ada bantuan yang masuk ke sana? Yang selain tim evakuasi dari Basarnas, kemudian Tagana, Kepolisian dan TNI, tim dari Palang Merah Indonesia dan juga.
Dilakukan secepat mungkin, termasuk.
Tim medis dari Dinas Kesehatan.
Kabupaten Parigi Motong juga.
Sudah melakukan perawatan.
Kepada sejumlah korban.
Oke, kemudian mungkin bisa Anda
Wilayah mana saja, titik-titik mana saja.
Yang terdampak banjir cukup parah?
Kecamatan Torue itu ada di
Dusun 1, kemudian dusun 2.
Dan 5. Kemudian.
Wilayah Torue Induk sendiri.
Itu memang wilayah berada di
Aliran sungai setempat, kemudian.
Diperparah lagi dengan banjir.
Yang terjadi sejak pukul 19.
Hingga tengah malam.
Itulah yang mengakibatkan luapan.
Air sungai sampai kemudian.
Membawa sejumlah rumah.
Menghanyutkan sejumlah rumah hingga ke
Muara. Termasuk 4 orang yang hilang itu.
Diperkirakan telah terbawa.
Hingga ke laut.
Baik, dan dari pantauan Anda.
Kira-kira bantuan apa saja yang
Dibutuhkan untuk saat ini bagi para korban.
Yang sudah dievakuasi?
Maka tentu saja.
Pampers untuk orang tua, kemudian.
Dan makanan-makanan instan lainnya.
Termasuk obat-obatan yang
Paling penting menjadi perhatian dari.
Palang Merah Indonesia dan beberapa.
Pihak yang selama ini terlibat.
Dalam penanganan bencana, termasuk.
Pihak-pihak lain di luar.
Institusi pemerintah itu.
Kemudian apakah Anda
Sempat melihat bagaimana kondisi tempat pengungsian.
Para korban ini apakah memang sudah
Cukup layak dan memadai, Jafar?
Itu hanya karena.
Sebenarnya tempat itu.
Dan kontrak permanen.
Satu itu di dalam masjid, benar-benar dalam masjid.
Sehingga pelatarannya lebih luas.
Kemudian satu di rumah kepala desa.
Yang memang lebih luas itu.
Menggelar tikar seadanya.
Tapi tetap dalam kondisi.
Dalam keadaan nyaman karena itu adalah wilayah.
Paling aman dari.
Wilayah terdampak bencana itu dan.
Satunya juga di balai desa.
Di daerah yang agak tinggi dari.
Dan tidak terdampak.
Banjir bandang tersebut sehingga.
Boleh dikatakan.
Meskipun dalam pengungsian ini masih dalam kondisi.
Yang bisa ditempati meskipun.
Oke baik, tentunya kita.
Juga berharap tadi banjirnya segera surut.
Dan juga penanganan bisa lebih maksimal.
Dan para pengungsi juga tadi bisa segera mendapatkan.
Bantuan agar bisa.
Mengungsi dengan layak seperti itu. Baik, terima kasih.
Jafar Gebua, produser lapangan melaporkan.
Dari Palu, Sulawesi Tengah. Selamat.